Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Selamat malam bapak-bapak semua, bang-bang semua.
Selamat malam, tepuk tangan dulu untuk diskusi malam ini, luar biasa sekali.
Sebelum kita mulai, tadi kita pengen ngucapin kita sedih karena Indonesia kalah.
Kalau begini ternyata harusnya yang di reshuffle nggak cuma menteri, tapi penyerang.
Penyerang kita. Penyerang kita kayaknya perlu di reshuffle juga ya. Ketua PSSI di reshuffle.
Penyerang harus di revival ini penyerang.
Udah bener nih katanya kayak ketua PSSI mundur. Betul.
Dan juga Bang, hari ini kita ngikutin tema kita, Bang. Apa?
Tema kita hari ini adalah reshuffle.
Kocok ulang. Bapak pengen ngocok, saya pengen ngulang.
Bukan, bukan itu.
Ada 3 menteri dari Nasdem yang terancam di reshuffle di kabinet Pak Jokowi.
Katanya karena kinerja, Bang.
Kalau karena alasannya kinerja, aku nggak setuju tiga menteri itu di reshuffle.
Kenapa gitu, Bang?
Eh, enggak, ada yang bagus, Bang, ada yang bagus.
Bapak itu.
Yang bagus, Bang.
Oh, ada yang bagus.
Siapa aja, Dok? Tiga.
Nama yang katanya terancam di reshuffle, Bang.
Yang pertama Ibu Siti Nurbaya.
Ibu Siti Nurbaya bagiku kayaknya nggak perlu di reshuffle, kinerjanya bagus kok.
Kenapa harus di reshuffle?
Kedua dari Bapak Syahrul Yasin Limpo.
Ini juga aku nggak setuju.
Kinerjanya bagus kok.
Nggak ada indikasi bahwa jelek.
Harusnya nggak di reshuffle.
Oke, masih nggak setuju.
Dan yang ketiga ada Bapak Johnny G Plate.
Nah, ini dia.
Bapak Johnny G Plate.
Aku paling nggak setuju Pak Johnny G Plate itu di reshuffle sekarang.
Kenapa begitu, Bang?
Harusnya dari kemarin.
Semenjak Pak Johnny G Plate jadi Menteri Komunikasi.
Di ke dalam kementerian itu blunder-blunder semua.
Waktu kebocoran data.
Masa ada pernyataan dari staf kementerian?
Hacker jangan menyerang.
Masa kayak gitu pernyataannya?
Oh, mungkin dia terinspirasi dari Dora the Explorer, Bang.
Tahu kan bapak-bapak ya?
Kalau misalnya Dora lagi jalan.
Dora selalu bilang.
Swiper jangan mencuri.
Swiper jangan mencuri.
Swiper jangan mencuri.
Nah, mungkin masalahnya ada di masyarakat.
Kita terlalu cepat menjudge Menkominfo kita.
Oh, harusnya nunggu.
Dulu.
Hacker jangan menyerang.
Hacker jangan menyerang.
Hacker jangan menyerah.
Kenapa dibilang begitu?
kenapa bilang begitu
Kenapa bilang begitu?
Kenapa dibilang gitu?
Tapi kalau misalnya kita mengikuti diskusi tadi.
Siapa pun nanti menteri yang ternyata.
Hadapi dengan semangat dan tersenyum.
Setuju, Pak ya?
Datang dan pergi penuh senyum.
Nah, tapi pengetahuan kita.
Di mana-mana orang kalau dipecat.
Tidak bisa tersenyum.
Kamu aku pecat, aku bosnya.
Mulai hari ini kamu tidak bisa bekerja lagi di tempat ini.
Tidak apa-apa.
Saya sudah menduga itu semua.
Saya sudah siap budidaya lele.
Kan susah gitu rasanya. Susah, susah.
Tapi maksudnya positive thinking. Positive thinking.
Datang dengan senyuman, pulang dengan senyuman.
Makanya saran kita buat Pak Jokowi.
Kalau pengen reshuffle itu harus penuh dengan entertain.
Oh, gimana caranya?
Jadi reshuffle-nya ala-ala eliminasi kompetisi TV.
Jadi misalnya ada Pak Jokowi duduk.
Ada 5 menteri berjejer, ada MC-nya.
Lima menteri ini sudah bekerja dengan sangat baik.
Tapi sayangnya akan ada tiga yang dieliminasi malam hari ini.
Pak Binsar Panjaitan.
Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Biasanya ada nadanya nih, deng deng deng.
Terima kasih sudah membantu semua pekerjaan Pak Jokowi.
Tapi gara-gara Bapak bekerja dengan baik.
Masyarakat menyangka Bapak yang presiden, bukan saya.
Ibu Siti Nurbaya.
Kinerja Anda luar biasa.
Tapi ada satu kekurangan.
Siapa tahu gitu.
Kalau itu mau lebih entertain seperti itu.
Tapi ya kalau dari kita nih.
Mungkin pesan dari saya, Aldo, dan juga Gian.
Kepada pemerintah kita.
Kalau sebenarnya mau reshuffle itu nggak apa-apa.
Tapi pastikan dulu apa alasannya.
Karena kayaknya kita nggak akan bisa jadi negara hebat.
Kalau kita menilai seseorang itu dari pandangan politiknya.
Bukan dari kinerjanya.
Terima kasih Gian dan juga Aldo.
Tadi sentilan-sentilan khas anak muda.
Yang bisa mungkin didengarkan oleh Presiden Jokowi.
Pada saat mengocok ulang kabinetnya.
Sekali lagi faktor kinerja harus lebih utama.
Dibandingkan dengan faktor politis.
Penampilan dari teman-teman komisi.co tadi.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali.
terima kasih sekali kepada
Tenaga ahli utama KSP.
Kemudian politisi senior.
Pak Hermawi Taslim.
Wasekjen Partai Nasdem.
Dan juga Direktur Indo Strategik.
Terima kasih Bapak-bapak.
Dan juga teman-teman mahasiswa.
Dari himpunan mahasiswa.
UIN Syarif Hidayatullah.
Ini saya belum selesai.
Sampai jumpa Senin depan 23.
Waktu Indonesia Barat.